Pelaku perampokan dengan modus pecah kaca mobil di Jambi berhasil ditangkap warga yang memergoki aksinya.
Bahkan karena panik pelaku membuang uang hasil perampokan.
Inilah reaksi warga, saudara, ketika melihat adanya aksi perampokan di Kabupaten Muaro Jambi.
Rampok yang panik diteriaki warga membuang uang hasil rampok di pinggir jalan.
Warga membantu korban memungut uang yang berceceran di pinggir jalan.
Setelah mencoba kabur, pelaku akhirnya berhasil ditangkap warga.
Dari tangan pelaku, polisi mengamankan barang bukti uang senilai 229 juta rupiah.
Kepada polisi, pelaku mengaku sudah mengikuti korban dari bank.
Bahkan pelaku berpura-pura menjadi nasabah bank.
Korban mengambil uang di salah satu bank di Kota Jambi.
Berpura-pura menjadi nasabah juga.
Di situlah dia mengintai nasabah yang ngambil uang.
Pada saat korban makan, pelaku beraksi.
Kebetulan korban melihat aksi pelaku.
Memang sudah dari awal korban mencurigai pelaku.
Ini mepet terus pada saat di bank.
Pada saat teriak rampok, kebetulan anggota kita di situ dan ikut melakukan membantu.
Dan saat ini pelaku berhasil diamankan ke Polsek Muara Sebun.